Ke informasi masih juga terkait hal yang sama, sementara itu di Bandara Juanda Sidoarjo, Jawa Timur juga terjadi lonjakan jumlah penumpang.
Diprediksi penumpang akan membludak di Bandara Juanda hingga Kamis malam ini.
Calon penumpang antre dari pintu masuk terminal keberangkatan hingga ruang loket check-in pesawat.
Berdasarkan rute penerbangan, lonjakan jumlah yang signifikan terjadi pada penerbangan tujuan Jakarta, Denpasar, Balikpapan, Yogyakarta, dan Bandung.
Penumpang tidak hanya menjejali terminal keberangkatan, terminal kedatangan juga dipenuhi penumpang yang datang ke Surabaya untuk menikmati libur panjang menjelang Hari Raya Paskah.